Penyakit jantung masih menjadi salah satu penyebab kematian paling tinggi di Indonesia.
Untuk mengedukasi masyarakat tentang bahaya penyakit jantung,
Fakultas Kedokteran Universitas Indonesia, Departemen Kardiologi dan Kedokteran Vaskuler menggelar bakti sosial.
Program ini bertema pengabdian masyarakat daerah terluar Indonesia.
Adapun bakti sosial ini bertujuan untuk meningkatkan pengetahuan masyarakat Kabupaten Morotai.
Tentang penyakit kardiovaskular dan faktor risiko dari penyakit tersebut.
Sebelumnya, program yang sama juga telah dilakukan di Natuna pada 2019.
Daerah terdepan prioritas tidak boleh kalah dengan daerah lain.
Kita sedang bersaing dengan negara lain, banyak orang ke luar negeri.
Tapi wajahnya adalah di daerah-daerah terluar.
Harus mampu melakukan yang tidak kalah dengan luar negeri.
Sama dengan daerah-daerah yang lain di tanah air.
Karena itulah perhatian kita pada daerah terluar.
Natuna sebelumnya di bagian barat, sekarang ada Morotai di
Bagian timur.
Pelatihan bantuan hidup dasar ini dimulai dengan melatih golongan paling awam, yakni masyarakat.
Sekitar 50 masyarakat Pulau Morotai mengikuti langkah-langkah pertolongan pertama di Morotai Islamic Center.
Pertolongan ini dimulai dengan meminta bantuan darurat.
Membuka jalur pernapasan hingga melakukan CPR dengan memompa dada hingga bantuan datang atau korban sadar.
Pendidikan bantuan hidup dasar ini juga diajarkan kepada pasukan TNI Angkatan Udara.
yang berada di seluruh wilayah morotai
Sebanyak 40 personel TNI AU mengikuti pelatihan yang dilakukan di Kompleks Lanud Leo Wattimena.
Dengan pada pelatihan ini, kami berharap semua anggota militer di wilayah Morotai ini bisa menjadi penolong dirinya maupun penolong masyarakat di sekitarnya.
Puncak kegiatan sendiri adalah menggelar pemeriksaan jantung gratis kepada masyarakat Morotai di RSUD Insinyur Soekarno.
Puluhan alat medis canggih ini sengaja dibawa dari Jakarta untuk memeriksa kondisi masyarakat Morotai.
Pemeriksaan ini pun mendapat antusiasme tinggi dari masyarakat.
Ratusan masyarakat mulai dari anak-anak hingga lanjut usia mengikuti pemeriksaan di RSUD Morotai.
Tercatat, pemeriksaan gratis yang digelar 2 hari ini telah memeriksa 507 orang dewasa dan 178 anak-anak.
Dari periksa jantung.
Alat-alat seperti ini.
Belum ada nanti sih.
Dari Jakarta datang baru bisa.
Mempunyai kesehatan bisa berubah lah.
Temukan tadinya tekanan darah tinggi.
Asam urat sama jantung.
Dengan bapak-bapak dan ibu-ibu dokter yang datang sini.
Mudah-mudahan kami bisa sehat.
Untuk meningkatkan pelayanan fasilitas kesehatan di Morotai,
Baksos ini juga memberikan pelatihan dan peningkatan kompetensi bagi dokter dan tenaga medis.
Puluhan dokter umum dan paramedis mengikuti sertifikasi pelatihan Advanced Cardiac Life Support.
Bakti Sosial Departemen Kardiologi dan Kedokteran Vaskular FKUI ke Morotai.
Ditutup dengan meresmikan pompa dan penampungan air bersih.
Bagi masyarakat di Desa Waringin, Morotai Selatan.
Lewat kegiatan ini, 135 keluarga sudah dapat mengakses air bersih.
Sebelumnya hanya 40 keluarga yang dapat menikmati air bersih di Desa Waringin ini.
Bakti sosial FKUI ini berhasil digelar lewat kerjasama dengan sejumlah pihak.
Di antaranya TNI Angkatan Udara, Pemda Morotai,
dan ct arsas kedokteran vaskular fkui
Sebagai media partner.
CT Arsa sendiri merupakan yayasan yang ada di bawah bendera yang sama dengan CNN Indonesia.